Kasus remaja di Goa, Sulawesi Selatan yang mengaku dirinya bertelur menjadi perhatian kepolisian.
Remaja bernama Akmal itu dipanggil ke kantor polisi guna diperiksa secara intensif.
Lantaran polisi menduga bahwa telur-telur tersebut sengaja dimasukkan ke dalam tubuh Akmal.
Dugaan muncul menyusul pernyataan tim dokter yang menyebut.
Fenomena bertelur seperti yang Akmal akui terjadi pada dirinya tidak memungkinkan secara ilmiah.
Kita juga hari ini melakukan pemeriksaan, pengumpulan informasi secara formal.
Baik kepada saudara A maupun kepada orang tuanya.
Karena fenomena seperti ini jangan sampai disalahgunakan oleh orang-orang tertentu.
Untuk mengeksploitasi A dengan kepentingan ekonomi.
Sebelumnya, Akmal mengaku telah mengeluarkan 21 butir telur dari tubuhnya.
Fenomena remaja bertelur ini sendiri sempat menarik perhatian.
Dan menjadi perbincangan di media sosial.